Dengan pembangunan kan beberapa waktu yang lalu Presiden Joko Widodo juga sempat meresmikan sebuah masjid di kawasan Daan Mogot.
Nah, sehari setelah diresmikan oleh Presiden Joko Widodo, Masjid Raya Hasyim Asy'ari ini dipadati oleh pengunjung.
Dan untuk juga mengakomodasi jemaah tersebut, Transjakarta membuat rute baru ke masjid yang berada di kawasan Daan Mogot, Jakarta Barat ini.
Diberi nama pendiri Nahdlatul Ulama Hasyim Asy'ari, seperti ini Masjid Raya di Daan Mogot, Jakarta Barat.
Masjid ini diresmikan Presiden Joko Widodo Sabtu.
Sehari setelah diresmikan, masjid ini dipadati pengunjung yang ingin melihatnya.
Untuk mempermudah pengunjung, pemerintah daerah DKI Jakarta menyediakan bus Transjakarta untuk melayani mereka.
Bus ini bergerak ke tiga titik, yaitu Halte Kalideres, Tambora, dan Kapuk Muara.
Bus-bus ini beroperasi dari jam 5 pagi sampai jam 22 setiap harinya.
Bistopnya kan ada tiga, dari Rusun Masjid Agung Dalam sama masjid maupun sebelum pasar, itu kita melayani.
Ini adalah satu bis dari tiga yang melayani pengunjung.
Masjid dari arah halte Kalideres dan Pesakih.
Pengunjung masjid pun merasa terbantu dengan kehadiran tiga rute bus ini.
Setidaknya, mereka tidak perlu berpanas-panasan dari halte terdekat, yaitu halte Pesakih, hingga ke masjid.
Karena dengan waktu yang relatif singkat, kita dapat menikmati masjid yang barusan.
Bangun. Bagus, pelayanannya sangat memuaskan.
Dari tiap koridor gitu, dari tiap halte sangat memuaskan menurut saya.
Masjid Raya Hasyim Asy'ari bisa menampung sekitar 16.000 jemaah sekaligus.
Helwin Mara, Jakarta.